Saudara, revisi Undang-Undang Mahkamah Konstitusi akan segera dibawa ke paripurna DPR.
DPR diam-diam melanjutkan pembahasan revisi MK di masa reses.
Wakil Ketua DPR Sufmi Dasco Ahmad menyatakan rapat pleno pengambilan keputusan tingkat 1.
Mengenai revisi Undang-Undang MK yang dilakukan di masa reses 13 Mei lalu telah dapat izin dari pimpinan DPR.
Dalam rapat tersebut, Komisi 3 DPR dan pemerintah sepakat membawa revisi Undang-Undang MK.
Ke pengambil keputusan tingkat 2 di rapat paripurna.
Kalau saya lihat bahwa keputusan yang sudah diambil antara pemerintah dengan DPR tinggal dilanjutkan di paripurna.
Nah, sehingga masa sidang yang masih panjang ini juga memungkinkan untuk komisi terkait.
Juga kembali berkoordinasi dengan pemerintah.
Nah, sehingga apakah di sekarang atau di masa sidang.
Ya seharusnya kalau ada pembahasan di masa reses harusnya udah izin pimpinan.
Dan itu saya sudah cek ada izin pimpinannya.
Anggota Komisi 3 DPR fraksi PDI Perjuangan Johan Budi mengaku tidak diundang dalam rapat.
Pembahasan revisi Undang-Undang Mahkamah Konstitusi.
Johan mengatakan dirinya tidak menerima undangan rapat bersama pemerintah.
Serta masih dalam masa reses.
Ia mengaku tak bisa menjelaskan.
Johan juga minta wartawan mengonfirmasi pada tiga pimpinan komisi.
Sekali lagi, kan reses nggak ada di Jakarta.
Kalau teorinya kan orang reses kan ke dapil.
Tapi bukan berarti ketika reses nggak boleh ada rapat.
Tapi saya tidak tahu gitu loh.
Saya mau kemarin banyak temenannya, kasih kesempatan saya hari ini.
Karena katanya nggak ada yang mau komen. Ya karena.
Harusnya kepimpinan komisi yang lebih tahu menurut saya.
Salah satu yang jadi sorotan dalam revisi Undang-Undang MK adalah soal masa jabatan hakim MK.
Di pasal 23 huruf A mengatur tentang masa jabatan hakim konstitusi selama 10 tahun.
Setelah menjabat selama 5 tahun.
Maka akan dikembalikan ke lembaga pengusul.
Untuk dapat persetujuan tidak untuk melanjutkan jabatannya.
Pasal 87 huruf A mengatur hakim konstitusi yang telah menjabat lebih dari 5 tahun dan kurang dari 10 tahun.
Hanya dapat melanjutkan jabatannya setelah dapat persetujuan dari lembaga pengusung.